Suhu udara yang panas dapat membuat kita mengalami dehidrasi ketika asupan cairan yang masuk ke tubuh kurang, sementara tubuh mengeluarkan cairan.
Asupan cairan tubuh seharusnya dipenuhi dengan minum air 2 liter setiap hari.
Konsumsi buah buahan dengan kandungan air yang tinggi juga bisa jadi pilihan.
Selain itu, kebutuhan cairan juga bisa dipenuhi dengan mengkonsumsi hidangan sayur yang berkuah.
Supaya bisa minum air mineral dengan teratur, dekatkan botol minuman dengan kita.
Misalnya saat berada di kantor, letakkan botol minuman di meja kerja. Atau saat berada di luar ruangan, bawa botol minuman.
Tips lainnya adalah gunakan tabir surya dan gunakan baju lengan panjang.
Jika dibutuhkan juga, gunakan pelindung kepala seperti topi dan pelindung wajah seperti masker.
Jika ingin minum kopi atau teh, boleh saja, tapi seimbangkan dengan konsumsi air mineral.
Ada zat dalam kopi atau teh yang merangsang ginjal untuk mengeluarkan cairan lebih banyak.
Ada memang zat senyawa yang memang memungkinkan zat itu memungkinkan kita untuk berkemih.
Jadi dia merangsang ginjal untuk mengeluarkan cairan itu melalui kemih kita.
Sehingga apalagi dalam kondisi seperti ini kita minum kopi.
Kita minum teh tidak diimbangi asupan cairan.
Sehingga kemungkinan kita dehidrasi.
Termasuk juga minum minuman yang manis.
Itu juga memungkinkan kita terdehidrasi, apalagi tidak diikuti dengan konsumsi air yang cukup.
Air mineral yang cukup.
Mendeteksi gejala dehidrasi juga penting.
Hal ini dapat dilihat dari warna urin.
Semakin pekat warnanya, semakin Anda butuh banyak minum air mineral.
Ciri lainnya juga dapat dilihat dari kondisi fisik.
Kemudian tanda yang secara fisik yang bisa kita rasakan.
Nah, salah satu misalnya air liur kita sudah semakin pekat.
Kemudian rasa tenggorokan kering.
Kemudian bibir itu terasa kering juga.
Kemudian sulit berkonsentrasi.
Kemudian kita sulit untuk diajak berpikir.
Mudah mengantuk, mudah lelah.
Putri menambahkan agar tubuh tetap bugar di tengah udara yang panas.
Jangan lupa berolahraga dan beristirahat yang cukup.
Cuaca panas menyebabkan tubuh mudah lelah, apalagi jika kekurangan cairan.